Diduga akibat korsleting arus pendek listrik, asrama santri milik Pondok Pesantren Wahidiyah di Tasikmalaya terbakar.
Beruntung kebakaran tidak menimbulkan korban jiwa, namun kerugian material ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Rekaman video amatir warga ini mengabadikan kebakaran hebat yang menimpa asrama santri di Pondok Pesantren Al-Wahidiyah.
Miftahul Khoir Leuwisari, Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa siang.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat api cepat merambat hingga menghanguskan bagian atap.
Bahkan, atap serta genting asrama dua lantai ini ambruk menimpa bangunan di bawahnya.
Sejumlah warga sempat histeris menyaksikan bangunan yang rubuh.
Dugaan sementara api berasal dari konsleting arus pendek listrik di salah satu kamar.
Tercatat 10 kamar asrama hangus dilalap si jago merah kurang dari 2 jam.
Kejadian tersebut diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik di kamar 7 yang bermula.
Di kamar 7 yang merembet yang pada akhirnya ke semua bangunan yang ada di pondok pesantren tersebut.
Yang diketahui ataupun yang dilihat awal dari dua orang saksi.

Petugas pemadam kebakaran dibantu warga berusaha memadamkan api.
Namun, besarnya kobaran api ditambah kendaraan damkar yang terbatas membuat api lama dijinakan.
Puluhan santri juga gagal menyelamatkan barang miliknya.
Meski tidak jatuh korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai 300 juta rupiah.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.